Bener pisan, Abah.
Coba di rumah sakit.
Ada tidak yang bilang jaga jarak aman?
Abah dipegang tangan, dipegang pipi, dipegang dada, dipegang perut.
Tidak ada yang bilang.
Coba kalau ada yang bilang jaga jarak aman.
Abah diinfus di kejauhan pakai jarum tanya.
Lamun pas kana leungeun.
Sembuh, tapi karena irung kumaha pingsan Abah. Aduh. Oh, eta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bi, diminum ya.
Eh, ternyata kamu main belakang ya?
Janjian sama si Neng di belakang saya.
Janjian di mana, di kafe Bulao deh.
Kafe. Saya emang tadinya mau ke Cafe Blue, Bah.
Eta, udah buka dong.
Gak sopan kamu teh.
Hancur begitu, Mot?
Hancur di sini jorok barusan. Mau.
Tadi waktu kamu habis telepon aku.
Aku tuh mau langsung buru-buru ketemu kamu di sini.
Tapi waktu aku di jalan tadi.
Aku dicegat sama Alex sama temennya.
Dan temennya jago banget.
Berantem terus kamu, ha?
Kayak jagoan aja lah.
Bukan gitu, Bah.
Saya juga tadi udah mau coba kabur, saya mau ngindarin.
Tapi nggak bisa, mereka tetap mepet saya.
Dan akhirnya temennya itu nyegat saya di depan.
Saya mau ngelak gimana? Gak bisa.
Kemot, kamu kalah sama si Kelek, piraku.
Kemarin di ring tinju kamu menang, tapi aku eleh.
Tapi temennya ini.
Kampung Toka.
Nah, sama di Sumedang, Bro.
oh sebenarnya kampung toka
dan dia ini juara tiga x mma
kelak kelak kelak
Kela kela kela. Naon MMA teh? Ini jago.
Sok jorok kalau ngomong teh.
Juara MMA, Abah.
Terus
kayaknya ini kayak orang stress gitu sih
Wah, ieu mah.
Sekarang mah jangan banyak bicara.
Ya ka bengkel atuh Abah.
oh bener wajah
Tidak, tidak.
Eh, nah, ari Abah.
Kalau musuh terluka.
Kita perlu diobatin.
Bukan musuh kita.
Itu kata ajaran Nabi saya.
Nabi kita, Pak, sama tidak?
Ini Pajero. Ah, ya udahlah, udah. Daripada dia bawa. Ayo, sok lah. Ayo, Mot, ikut, Mot. Bengkel.
Ya Non, ada apa sih? Sini dulu, sini, sini, sini. Sini.
Duduk bareng aku. Bi, Bibi.
Baik mah itu gak aneh atuh non.
Malahan mah bagus dia jadi baik sama Non.
Malahan sama bibi mah ah.
Itu dia, Bi.
Reva tuh ngerasa.
Tadi tuh cuma pura-pura aja.
Ada rencana jahat lagi, Bi.
Makanya mendingan mulai sekarang.
Bibi harus mata matain Adriana.
Ya gitu, Bi.
Kalau misalnya Reva lagi nggak di rumah.
Terus misalnya Adriana telponan sama siapa pun.
Bibi harus dengerin dia teleponan sama siapa.
Terus kalau misalnya nanti mamanya Adriana datang.
Bibi juga harus langsung dengerin mereka bicarain apa.
Jadi detektif Bi Surti teh sekarang.
Kerja dulu dah.
Gue bakal bikin lo tuh mulut lo.
Nyebelin banget sih.
Pembantu ya pembantu aja.
Ikut campur urusan gue.
Coba nggak ada polisi tadi.
Udah gue habisin tuh orang.
Gue paling benci sama orang licik.
Jangan sok jual mahal.
Udah, nggak usah pergi, temenin abang dulu ngobrol-ngobrol kita.
iya pasin jat
gak bakal abang lepasin
ikut abang dulu
bisa saya sekadar gue
bisa saya sekadar gue
bisa saya sekadar gue
bisa saya sekadar gue
Saya sekali sama gue.
lo gak denger nih cewe bilang enggak
Dia masih anak Black Cobra?
Gue gak peduli.
Jangan sok baik lu.
Dengar ya.
Gue memang bukan orang baik.
Makanya jangan macem-macem sama gue.
Playboy kampung.
Abang kenal sama cewek tadi?
Lama-lama repot juga nih orang.
kalau begitu tuh
Kalau begitu terus nggak mungkin si Agis ke base camp lagi.
Jaga jarak, Neng. Ah.
Masa orang lagi ngobatin disuruh jaga jarak, mas.
Udah suruh aja si Sarding tuh jago.
Saya mah bukan perawat.
Jadi tidak bisa untuk merawat.
Saya juga tidak bisa.
Udah aja tuh sama Abah.
Biar ada chemistry-nya.
Saya bukannya tidak bisa.
Cuman tidak mau.
Bisi nyalutak ka kolot.
Makanya tuh Abah biarkan si Neng yang ngobatin.
Abah gak ingat waktu di rumah sakit?
Yang ngobatin Abah perempuan.
Yang punya perempuan.
Bener pisan, Abah.
Coba di rumah sakit.
Ada tidak yang bilang jaga jarak aman?
Abah dipegang tangan.
Tidak ada yang bilang.
Kalau ada yang bilang jaga jarak aman.
Abah diinfus di kejauhan pakai jarum.
Tapi karena irung kumaha?
Ya udah tuh kemot.
Sok, Neng, lanjutkeun ya.
Cuman Abah harus tetap waspada.
Nih, Neng juga ya.
Tapi kita harus pantau terus.
Nih kamu teh karena banyak bohongnya sih.
Sama orang tua.
Itu mah gara-gara abah.
Ini kan demi kebaikan Neng.
Bukan demi kebaikan Neng.
Itu mah demi keegoisannya Abah.
Bisaan euy budak.
Ini udah selesai ya.
Yuk.
Ibu, perkenalkan ini Clara.
Siapa tahu dia cocok untuk jadi model iklan perusahaan kita.
Ini hasil interview kami.
Udah berapa lama ya jadi model?
Udah lumayan lama sih.
Kamu gak takut ya dijelek jelekin atau digosipin?
kan kamu tahu
Kan kamu tahu.
Ada hater dan lain-lainnya.
Cuman kalau buat aku sih yang penting kita berbuat baik dulu.
Terserah orang mau berpikiran seperti apa.
Ternyata lumayan intelek dan positif thinking nih anak.